Usai diautopsi oleh tim instalasi forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur Selasa kemarin.
Jenazah Ade Yunia Rizabani langsung disemayamkan di rumah duka Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Selain keluarga, nampak pula sejumlah kerabat korban.
Kepergian korban yang begitu tragis membuat pihak keluarga sangat terpukul.
Ade Yunia Rizabani merupakan karyawan swasta yang tinggal seorang diri di indekos di wilayah Jakarta Barat.
Keluarga terakhir berkomunikasi dengan almarhum pada Senin siang, setelah itu ponsel almarhum sudah tak dapat dihubungi.
Keluarga baru mendapat kabar duka pada Selasa subuh.
Kemarin sekitar jam 1 siang saya WA dia, nanya di mana, saya pengen ketemu. Nah,
Dia katanya nggak bisa ya, mungkin karena lagi sibuk dianya.
Lagi kerja sekitar jam 3, dia udah nggak balik lagi.
3 sore itu malamnya baru saya telepon.
Dari hasil otopsi, tim forensik menemukan adanya luka kekerasan pada bagian mulut dan leher yang disebabkan oleh benda tumpul.
Diperkirakan korban belum lama meninggal.
Dunia lantaran jenazah korban belum membusuk hingga akhirnya ditemukan oleh warga.
Sebelumnya, mayat seorang wanita terbungkus kantong plastik ditemukan warga di kolong tol Becak Ayu, Jalan Inspeksi Kalimalang, Pondok Gede, Kota Bekasi pada Senin malam.
Selain tubuh terikat tali, polisi pun menemukan darah keluar dari mulut perempuan berumur 36 tahun ini.
Selasa siang, polisi menduga korban tewas dibunuh.
Jenazah korban teridentifikasi melalui sidik jari.
Kasus temuan mayat wanita dalam kantong plastik tersebut kini dalam penanganan pihak kepolisian Polsek Pondok Gede dan Polres Metro Bekasi Kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.